Selanjutnya kita akan pantau langsung bagaimana situasi terkini di Turki.
Menyusul adanya gempa yang terjadi pada Jumat lalu.
Sudah ada Lalu Muhammad Iqbal, Duta Besar RI untuk Republik Turki.
Halo, selamat sore waktu Jakarta, Pak Dubes.
Selamat sore, Mbak Dia.
Kami turut berduka.
Waktu Jakarta, selamat siang waktu Turki.
Selamat siang waktu Turki, Bapak.
Bapak, kami sebelumnya turut berduka cita atas bencana alam yang terjadi di sana.
Kemudian kami ingin memastikan bagaimana kondisi Bapak dan juga teman-teman di KBRI.
Di kantor duta besar dan kemudian juga WNI yang ada di sana, Pak.
Ya, kita semua juga mengekspresikan rasa duka cita kita kepada saudara-saudara kita di Turki.
Yang menghadapi bencana ini mudah-mudahan diberikan kemudahan.
Alhamdulillah kalau KBRI dan KJRI cukup jauh posisinya dari lokasi bencana.
KJRI Istanbul.
Itu sekitar 400 kilo dan KBRI Ankara sekitar 700 kilo.
Tapi memang di daerah itu banyak juga warga negara kita yang tinggal di situ.
Menurut hitungan kita sekitar 98 orang.
Dan sejak kemarin sore kita sudah minta anggota Satgas Perlindungan WNI yang terdiri dari anggota masyarakat.
Ada 6 orang di wilayah itu, kita minta untuk menghubungi mereka satu persatu.
Dan alhamdulillah 98-nya dalam keadaan aman.
Hingga saat ini belum ada laporan terkait korban jiwa maupun luka.
Dan juga apakah ada rumah WNI atau tempat tinggal yang terdampak?
Ada beberapa WNI yang terdampak karena getaran itu.
Tapi tidak ada yang signifikan.
Mudah-mudahan sampai hari-hari ke depan juga tidak ada laporan mengenai WNI yang menjadi korban.
Bapak, apakah sudah dilihat atau sudah mengetahui informasi terkini?
Boleh digambarkan kepada kami.
Yang di Indonesia bagaimana sebenarnya suasana di sana?
Kita lihat dari gambar-gambar yang kita tayangkan di televisi.
Dampaknya begitu luar biasa.
Bahkan ada yang meninggal dunia.
Titik-titik mana saja yang mengalami kerusakan begitu berarti di sana?
Ya, kami menerima foto-foto, menerima informasi dari teman-teman yang berada di sekitar lokasi.
Memang sebagai informasi, Izmir dan sekitarnya ini kan wilayah tua ya.
Jadi banyak bangunan-bangunan tua.
Sehingga hampir 20 bangunan yang semuanya adalah bangunan tua itu ya luluh lantak.
Dan korban paling banyak di daerah-daerah itu.
Itu di daerah-daerah di sekitar pantai.
Yang memang terdiri dari bangunan-bangunan tua.
Kebetulan memang tanggal 29 30 ini sedang libur ya di Turki juga.
Jadi banyak yang tidak berada di rumah karena sedang menikmati long weekend.
Itu juga yang alhamdulillah membantu sehingga banyak yang mereka yang tinggal di daerah-daerah yang runtuh itu.
kebetulan banyak yang tinggal di daerah daerah yang runtuh itu

Tapi memang sampai pagi ini info resmi yang kami terima dari AFAD, yaitu BNPB-nya Turki,
Total ada 24 yang meninggal dunia.
Satu orang tenggelam sehingga 25 yang meninggal dunia.
Dan sekitar lebih dari 800 yang luka-luka parah.
Dengan efek yang semasif itu, apakah sudah ada contingency plan begitu yang disebarkan informasinya ke

Yang ada di sana termasuk Bapak dan juga rekan-rekan di sana untuk bisa mengantisipasi jika ada terjadi gempa susulan, Pak Dubes?
Kita langsung melakukan koordinasi dengan otoritas tempat, terutama dengan otoritas penanganan bencana.
Dan kita sudah menyampaikan himbauan kepada masyarakat kita yang tinggal di daerah di sekitar itu.
Supaya mengikuti berkoordinasi terus dengan KBRI dan mengikuti anjuran-anjuran yang disampaikan oleh otoritas bencana.
Karena sudah 4 otoritas bencana di 4 provinsi yang ada di sekitar Izmir sekarang sudah dikerahkan ke sana untuk memberikan bantuan.
Dan di beberapa daerah masih dianjurkan untuk tidak tinggal di building, tetapi tinggal di tenda-tenda yang disiapkan oleh otoritas bencana.
Dan itu kita minta teman-teman untuk mengikuti arahan tersebut.
Terakhir Pak Dubes, ini jika ada keluarga maupun kerabat yang punya keluarga di kota-kota terdampak, bisa menghubungi ke mana ini Pak Dubes?
Misalnya mereka khawatir menginginkan tahu kondisi terkini? Tentu saja.
Tentu saja justru kami kalau mungkin ada mereka yang sedang melakukan wisata ke daerah itu yang tidak terdata di kami, silahkan bisa menghubungi ke hotline.
Kemarin kami sudah membagikan nomor hotline KBRI Ankara, jadi sudah bisa dilihat di semua media online pasti sudah memuat hotline KBRI Ankara.
Kementerian Luar Negeri, Bu Menlu juga sudah mengeluarkan rilis resmi.
Di situ juga memuat hotline KBRI Ankara dan juga hotline KBRI Athena Yunani.
Karena juga ada sebagian wilayah Yunani yang berdekatan dengan Izmir yang juga terkena dampak ini.
Baik, terima kasih informasinya kepada kami.
Pak Dubes. Semoga Anda dan teman-teman dan juga warga negara Indonesia yang ada di sana selalu aman dari gempa susulan maupun juga ada masalah-masalah lain di sana.
Terima kasih Pak Dubes untuk waktunya pada sore hari ini.